Efektivitas penerapan plat nomor kendaraan ganjil dan genap secara bergantian di Jakarta dipertanyakan sebagai warga.
Sebagian warga ragu karena sistem ini justru akan melahirkan beberapa masalah baru, seperti penggunaan plat palsu.
Jalur alternatif yang tidak terkena peraturan ini juga dikhawatirkan semakin macet.
Seperti apa solusi kemacetan yang ideal bagi Jakarta menurut pengguna jalan?
Menyortir jumlah kendaraan masuk DKI Jakarta dengan memberlakukan sistem bergantian antara mobil dengan plat nomor ganjil dan genap.
Muncul sebagai salah satu solusi mengatasi kemacetan di ibu kota.
Pertumbuhan jumlah kendaraan di Jakarta memang meningkat setiap tahun.
Menurut data Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya, jumlah kendaraan di Jakarta pada akhir 2015 lebih dari
Juta di antaranya adalah kendaraan roda 4 pribadi.
Yang menjadi pertanyaan adalah apakah penerapan plat nomor ganjil genap akan efektif.
Beberapa warga memiliki pendapat masing-masing tentang rencana peraturan baru ini.
Menurut saya nggak efektif karena banyak orang punya mobil.
Aku juga dengar tarif parkir tuh bakal dinaikin kan jadi
50.000.
Nah, kayak gitu sih yang menurut aku bakal ngaruh.
Lebih baik mobil-mobil yang tua ya di atas, misalnya di atas 10 tahun ditiadakan lagi.
Sementara menurut pengamat transportasi Azas Tigor, penerapan plat nomor ganjil genap tidak cocok diberlakukan untuk waktu yang lama jika tidak dibarengi upaya di sektor lain.
Misalnya penerapan Electronic Road Pricing atau ERP dan pembaharuan angkutan umum.
Ini harus dilakukan pengawasan secara elektronik.
Untuk ganjil genap ini sekaligus dia sasaran antara.
Jangka pendek, paling panjang ya jangka menengah.
Nanti kita masuk ke sistem pengendalian yang baru.
Yang secara elektronik, yakni ERP.
Itu yang harusnya ke depan yang disiapkan.
Nah, persiapannya melalui langkah ini dulu.
Nah, sambil juga diperbaiki angkutan umumnya di jalur-jalur yang dilakukan pengendalian tadi.
Ya, baik pengendalian oleh.
Ganjil genap dan ERP ke depannya.
Jadi angkutan umumnya harus di-push.
Lebih bagus layanannya dan lebih akses.
Sosialisasi kebijakan ganjil genap ini mulai dilakukan 28 Juni sampai 26 Juli 2016.
Sementara penerapan resminya dijadwalkan pada 30 Agustus mendatang.
Sistem ini diberlakukan hanya di beberapa area yang menjadi pusat kemacetan.
Seperti Jalan Jenderal Sudirman,
Jalan MH Thamrin.
Dan Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Fani Imaniar, Jakarta.